Perlu diperbarui secara terbatas. Kita tahu Undang-Undang KPK telah berusia 17 tahun. Perlu adanya penyempurnaan secara terbatas sehingga pemberantasan korupsi bisa makin efektif.
Sekali lagi, kita jaga agar KPK tetap lebih kuat dibandingkan lembaga lain dalam pemberantasan korupsi.
Saya telah memberikan arahan kepada Menteri Hukum dan HAM dan Menpan RB.
Agar menyampaikan sikap dan pandangan pemerintah terkait subtansi-subtansi.
Di revisi Undang-Undang KPK yang diinisiatifi oleh DPR.
Intinya, KPK harus tetap memegang peran sentral dalam pemberantasan korupsi.
Karena itu KPK harus didukung dengan kewenangan dan kekuatan yang memadai.
Dan harus lebih kuat dibandingkan dengan lembaga-lembaga lain dalam pemberantasan korupsi.
Saya tidak setuju terhadap beberapa substansi RUU inisiatif DPR ini.
Yang berpotensi mengurangi efektivitas tugas KPK.
Yang pertama, saya tidak setuju jika KPK harus memperoleh izin dari pihak eksternal untuk melakukan penyadapan.
Misalnya harus izin ke pengadilan, tidak.
KPK cukup memperoleh izin internal dari Dewan Pengawas untuk menjaga.
Kerahasiaan. Yang kedua, saya juga tidak setuju penyelidik dan penyidik KPK hanya berasal dari
Kepolisian dan kejaksaan saja. Penyelidik dan penyidik KPK bisa juga berasal dari unsur ASN.
Aparatur sipil negara yang diangkat dari pegawai KPK maupun instansi pemerintah lainnya.
Tentu saja harus melalui prosedur rekrutmen yang benar. Yang ketiga, saya juga tidak setuju.
Bahwa KPK wajib berkoordinasi dengan Kejaksaan Agung dalam penuntutan.
Karena sistem penuntutan yang berjalan saat ini sudah baik.
Sehingga tidak perlu diubah lagi. Yang keempat, saya juga tidak setuju perihal pengelolaan LHKPN.
Yang dikeluarkan dari KPK diberikan kepada kementerian atau lembaga lain.
Tidak, saya tidak setuju. Saya minta LHKPN tetap diurus oleh KPK sebagaimana yang telah berjalan selama ini.
Terhadap beberapa isu lain, saya juga memberikan catatan dan mempunyai pandangan yang berbeda dengan subtansi yang diusulkan oleh DPR.
Perihal keberadaan Dewan Pengawas, ini memang perlu.
Karena semua lembaga negara, Presiden, MA, DPR, bekerja dalam prinsip check and balances, saling mengawasi.
Hal ini dibutuhkan untuk meminimalisir potensi penyalahgunaan kewenangan.
Jadi misalnya kayak presiden, presiden aja diawasi, diperiksa BPK dan juga diawasi oleh DPR.
Jadi kalau ada dewan pengawas saya kira itu.
Sesuatu yang juga wajar dalam proses tata kelola yang baik.
Oleh karena itu, di internal KPK juga perlu adanya dewan pengawas.
Tapi anggota Dewan Pengawas ini diambil dari tokoh masyarakat, dari akademisi, ataupun pegiat anti korupsi.
Bukan dari politisi, bukan dari birokrat, maupun dari aparat.
Penegak hukum aktif.
Kemudian pengangkatan anggota Dewan Pengawas ini dilakukan oleh Presiden dan dijaring melalui panitia seleksi.
Saya ingin memastikan tersedia waktu transisi yang memadai untuk menjamin KPK tetap dapat menjalankan kewenangannya sebelum terbentuknya Dewan Pengawas.
Yang kedua, terhadap keberadaan SP3.
Hal ini juga diperlukan sebab penegakan hukum juga harus tetap menjamin prinsip-prinsip perlindungan HAM, hak asasi manusia, dan juga untuk memberikan kepastian hukum.
Jika RUU inisiatif DPR memberikan batas waktu maksimal 1 tahun dalam pemberian SP3.
Kami meminta ditingkatkan menjadi 2 tahun supaya memberi waktu yang memadai bagi KPK.
Yang penting ada kewenangan KPK untuk memberikan SP3 yang bisa digunakan ataupun tidak digunakan.
Kemudian yang ketiga terkait pegawai KPK.
Adalah aparatur sipil negara, yaitu PNS atau P3K.
Hal ini juga terjadi di lembaga-lembaga lainnya yang mandiri.
Seperti MA, MK, dan juga lembaga-lembaga independen lainnya.
Seperti KPU, Bawaslu.
Tapi saya menekankan agar implementasinya perlu masa transisi.
Yang memadai dan dijalankan dengan penuh kehati-hatian.
Penyelidik dan penyidik KPK.
Ya, setelah didesak oleh sejumlah pihak, Presiden akhirnya menunjukkan sikap.
Soal revisi Undang-Undang KPK.
Jokowi mengaku tidak sepenuhnya sependapat soal sejumlah poin revisi.
Yang diajukan oleh DPR dan menyikapi keputusan Jokowi.
DPR pun langsung bereaksi.
Partai Gerindra misalnya langsung mengancam akan menolak revisi.
Jika istana tidak satu suara dengan DPR.
Lalu mau ke mana sebetulnya DPR dan Istana membawa KPK ke depan?
dan menolak revisi
Sejauh mana implikasinya jika presiden dan juga anggota dewan
Tidak satu pandangan.
Dan kalau kita nanti juga akan bahas sebetulnya apakah dasar-dasar.
Ataupun alasan Jokowi menolak ataupun tidak sependapat dengan DPR.
Soal revisi undang-undang KPK bisa diterima publik atau tidak.
Kita akan coba diskusikan malam hari ini bersama dengan dua narasumber.
Sudah hadir di studio sebelah kiri.
Sudah ada Mas Taufik Riyadi, Wasekjen Partai Gerindra.
Mas Taufik, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mbak Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara.
Mbak Bivitri, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan kami juga tersambung lewat sambungan telepon dengan Bang Ali Mohtar Ngabalin.
Tenaga ahli utama dari kantor staf kepresidenan.
Selamat malam, Min.
Waalaikumsalam Bang Abalin.
Kita sudah dengar kemarin pernyataan Presiden menyikapi revisi Undang-Undang KPK.
Kalau yang kami tangkap sebetulnya presiden tidak sepenuhnya sependapat.
Dengan DPR, poin-poinnya.
Tapi ada juga yang kemudian.
Apa sebetulnya Bang Abalin dasar pemikiran dari Presiden?
Atau dasar pertimbangannya sehingga kemudian Presiden menyebutkan beberapa hal.
Dan tidak sepenuhnya sependapat atau satu pandangan dengan DPR.
Soal poin-poin revisi Undang-Undang KPK.
Ya, yang pertama kalau harus dimengerti bahwa sistem ketatanegaraan kita.
Kan memang mengatur kalau Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dan presiden itu adalah dua institusi yang memang diberikan kewenangan.
Untuk membahas, menyusun dan membuat undang-undang.
Boleh-boleh saja karena itu kan rancangan undang-undang revisi.
Yang diajukan oleh Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Pertimbangan-pertimbangan bagi pemerintah, bagi presiden.
Terkait dengan institusi atau lembaga KPK.
Jadi kalau selama ini Presiden menganggap ada.
Sejumlah materi-materi, sejumlah poin-poin yang sudah bagus.
Kemudian perlu ditingkatkan atau perlu diperketatkan.
Ya, soal biasa saja dalam sistem ketatanegaraan ketika.
Presiden punya pandangan yang berbeda dengan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Baik, Bang Abalin, apakah artinya ini Presiden juga ada kata sepakat?
Kalau kemudian publik melihat bahwa revisi Undang-Undang KPK ini justru melemahkan KPK.
Karena tampaknya tidak semuanya presiden sepakat dengan itu.
Atau jangan-jangan apa yang disampaikan presiden ini hanya sekedar lip service saja kepada publik?
Karena begitu besar desakan.
Bukan, diksinya yang harus diperbaiki, diksinya.
Yang dibicarakan ini adalah kepentingan negara.
Nggak ada cerita, tidak ada lagi. Masa kampanye sudah selesai.
Jadi pilihan kata tentang lip service itu tidak bagus nanti didengar publik.
Yang mau saya bilang kepada Anda itu adalah.
Presiden ingin mengatakan.
Presiden mengatakan bahwa.
Undang-undang KPK itu sudah 17 tahun.
Karena itu apa? Perlu adanya penyempurnaan penyempurnaan secara terbatas.
Sehingga pemberantasan korupsi itu bisa makin efektif.
Ya kan? Terkait dengan apa?
Terkait agar lembaga KPK itu bisa lebih kuat dibanding dengan lembaga lain.
Jangan lupa loh, hati-hati.
Kalimat yang paling penting untuk harus ditahu oleh publik itu adalah.
Sejak awal KPK itu dibentuk dan dibuat dengan tiga agenda penting.
Yang pertama adalah kepastian hukum.
Dan yang kedua adalah asas keadilan.
Dan yang ketiga adalah asas manfaat.
Keadilan inilah yang salah satu menjadi perhatian dan sorotan presiden tentang apa?
Anda bisa bayangkan itu mantan gubernur Bank Indonesia senior itu, Ibu Fajriati, siapa namanya saya lupa.
Itu meninggal dunia dengan tidak ada kepastian hukum dalam status beliau sebagai tersangka.
Rektor kita di Semarang, LJ Lino, dan lain-lain.
3 sampai 4 tahun orang itu dibuat tersangka dan tidak ada kepastian hukum dari lembaga KPK.
Jadi kalau itu sudah 17 tahun, undang-undang KPK itu kemudian Bapak Presiden melihat.
Bahwa ada penting dilakukan revisi terbatas seperti yang diajukan usulan inisiatif dari Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Kalau DPR mengajukan itu, meminta surat dari presiden, kemudian presiden punya pandangan yang berbeda.
Oke, dan sebetulnya sah-sah saja ketika ini pandangannya masih belum sama ya Bang Abalin ya.
Antara presiden dengan DPR berkaitan dengan poin-poin revisi tadi.
Itu sebabnya beginiin.
Karena baru DPR terima suratnya, kemudian baru sampai di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Ini kan Undang Undang 30 tentang KPK dan komisionernya masih sangat kuat dan ada.
Kenapa bisa mereka mengundurkan diri?
Kayak kekanak-kanakan begitu. Itu yang kita tidak setuju, tidak boleh terjadi.
Karena Anda adalah negarawan.
Baik, Bang Abalin, yang jelas setelah ada surpres presiden itu,
Dan sudah dibacakan juga ke publik poin poin sikap presiden.
Ada tanggapan yang cukup bervariasi dari anggota DPR termasuk dari fraksi Partai Gerindra.
Ada Mas Taufik Riyadi dari Partai Gerindra sendiri.
Yang kemudian kalau kita lihat ya, Mas Taufik, Bang Dasko mengatakan bahwa
Setelah melihat lampiran daripada surat Presiden.
Yang diterima oleh DPR.
Serta dalam pembahasan rapat kerja dengan Kementerian Hukum dan HAM semalam.
Gerindra sedang mengkaji dan mempertimbangkan dengan serius untuk menolak revisi Undang-Undang KPK.
Apakah ini menolak karena isi dari revisi ataupun surprise dari presiden itu atau bagaimana sebetulnya?
Tidak, jadi yang kita sedang pelajari dan kita analisa.
Kan ini kan revisi undang-undang KPK memang seperti menyalip di tikungan.
Tiba-tiba sekali gitu loh.
Tanpa ada di prolegnas dan sebagainya, kemudian dia masuk di detik-detik terakhir.
Dan kelihatannya akan dipercepat sampai akhir bulan ini kalau bisa disahkan.
Padahal kalau kita berbicara tentang pembentukan undang undang misalnya.
Ketika DPR punya hak inisiatif untuk mengajukan undang undang.
Kemudian diberitahukan kepada presiden.
Sebenarnya presiden pada hari ini punya waktu 60 hari.
2 bulan kurang lebih untuk menilai.
Untuk mengkaji gitu loh.
Apakah penting, apakah substansi revisi undang-undang KPK ini?
Tapi yang terjadi dalam jangka waktu kurang dari seminggu.
Presiden kemudian seakan menyetujui dengan memberikan surat presiden itu kepada DPR untuk dibahas.
Oke. Tapi kan DPR semuanya setuju juga. Ya, oke. Partai Gerindra.
Sebentar, saya ingin melanjutkan.
Dari situ kita sudah melihat sebenarnya.
Bahwasanya memang agenda revisi Undang-Undang KPK ini sebenarnya dibuat memang terburu-buru.
Dan memang dalam rangka melemahkan KPK. Kenapa?
Kita bisa katakan melemahkan KPK.
Dari poin-poin revisi Undang-Undang KPK tersebut.
Kalau kita baca dan kita teliti satu persatu.
Itu sangat melemahkan.
Pertama apa? Terkait independensi KPK.
Itu yang akan diberantas oleh mereka, gitu loh.
Padahal ruh lahirnya KPK ini adalah ya.
Bahwasannya kita berharap lembaga ini tidak bisa diintervensi.
Oleh lembaga penegak, oleh lembaga lainnya ya.
Yang berpotensi akan menyebabkan koruptif di negara ini.
Semangat reformasinya di sana.
Oke, tapi kan tadi Presiden mengatakan poin-poin usulannya bahwa.
Tidak sepakat juga kalau kemudian penyidiknya harus dari kepolisian juga kejaksaan.
Dari 4 poin ya, saya ingin kasih tahu yang diberitahukan oleh presiden.
Ya itu semuanya sandiwara, drama menurut saya.
Karena saya yakin satu.
Keyakinan saya adalah jangan-jangan presiden tidak baca revisi Undang-Undang KPK.
Yang kedua yang memberitahukan revisi undang-undang KPK kepada presiden.
Yaitu menteri terkait juga tidak clear dan tidak jelas.
Atau yang ketiga, jangan-jangan draft yang diberikan berbeda.
Kenapa? Dari dua poin misalnya ya terkait apa yang disampaikan oleh presiden.
Itu memang sudah ada di draft revisi KPK.
Jadi saya agak, jadi masyarakat tuh agak bertanya-tanya.
Ini maksudnya apa begitu dari empat poin yang disampaikan.
Hanya yang agak lumayan presiden katakan masalah bahwasanya penuntutan.
Tidak ada koordinasi dengan kejaksaan, kemudian masalah lembaran LPK itu dengan.
Tapi yang lainnya.
Bosnya itu dia misalnya kayak misalnya dia katakan terkait apa namanya.
Jangan apa namanya dewan pengawas ini.
Apa namanya, dari dipilih oleh DPR tapi oleh presiden.
Atau yang kedua masalah SP3.
Itu masalah ketika presiden mengatakan.
Dari setahun diperpanjang 2 tahun.
Benar yang dikatakan tadi lip service ini.
Oke, sebelum ke Mbak Bivitri, Bang Abalin, tanggapi dulu Bang Abalin.
Ini sandiwara kalau kata Mas Taufik.
Bukan di CNN Anda berteriak-teriak.
Tapi di komisi sana, di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Oh ya makanya sudah teriak, Bang.
Bang Dasko sudah teriak ini.
Dengar, dengar, dengar.
Saya mengerti kerja badan legislasi.
Saya 3 tahun menjadi pimpinan di tempat itu.
Saya mengerti kalau ada kesepakatan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia 10 fraksi.
Kenapa harus Gerindra punya suara lain di CNN hari ini?
Kenapa Anda tidak berteriak itu di DPR?
Presiden itu adalah kepala negara.
Bagaimana mungkin bisa memikirkan tentang kepentingan lembaga negara dengan ecek-ecek?
Anda cabut itu pernyataan-pernyataan yang menyesatkan publik.
Itu tidak benar, Taufik.
Nggak boleh begitu. Mana yang menyesatkan publik, Bang? Saya tanya, mana yang menyesatkan publik?
Ada presiden yang menyesatkan publik. Kenapa?
Dari 4 poin yang Presiden sampaikan.
Dua saja sudah nggak benar.
Andi jangan berkata seperti itu dong. Apa yang gimana? Coba, coba. Coba sebutkan.
Coba sebutkan yang mana.
Coba. Kenapa? Bagaimana mungkin Gerindra? Bagaimana mungkin Presiden bilang sekarang.
Memberikan Masalah penyelidik dan penyidik KPK.
Bahwasanya tidak perlu dari kepolisian dan kejaksaan. Gerindra memberikan persetujuan tentang di Dewan Perwakilan Rakyat Republik
Tapi kemudian presiden bilang dari ASN.
Itu ada di draft.
Baca. Dengar baik-baik. Ini tidak dibaca oleh presiden. Ya.
Silahkan Bang Abalin, silahkan memberikan tanggapan.
Dengar baik-baik saya beritahu kepada Anda.
Presiden mengatakan saya juga tidak setuju.
Bahwa KPK wajib berkoordinasi dengan Kejaksaan Agung dalam penuntutan.
Di mana salahnya?
Itu benar, itu ada salah satu.
Tadi saya katakan Bang, dari 4 poin, 2 poin masalah.
Karena presiden tidak baca atau tidak mengerti atau tidak tahu.
Kau mengerti.
Kau dengar saya bicara supaya kau mengerti.
Karena apa? Karena sistem penuntutan yang selama ini berjalan sudah baik.
Sehingga tidak perlu diubah.
Itu sebabnya ada yang dikenal.
Bagaimana bisa ada DPR berpikir seperti Anda seperti begitu? Baik.
Baik, Bang Abalin tahan dulu.
Itu sudah saya sampaikan dari 4 poin itu.
Yang benar itu satu tuh atau dua yang saya katakan tadi.
Pertama, presiden bicara masalah penuntutan.
Tidak boleh tidak ada koordinasi dengan kejaksaan. Oke.
Yang kedua, masalah LKPN diserahkan kembali kepada KPK, bukan.
Bukan apa namanya sebatas KPK mensupervisi. Itu.
Baik, Bang Taufik, kita break dulu ya. Kita break dulu.
Saya akan ke Mbak Bivitri nanti untuk melihat ini.
Mana yang kebetulan menguatkan, apakah tidak atau iya?
Dari poin-poin revisi yang sudah disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Kami break, kami akan segera kembali saat lagi.
Kembali di Prime News, saya langsung ke Mbak Bivitri.
Mbak, bagaimana Anda melihat soal perbedaan poin-poin revisi?
Yang diajukan oleh DPR.
Dan kemudian ini berbeda dengan versinya Pak Jokowi.
Apakah kemudian ini ada perbaikan atau kebetulan sebenarnya sama sama saja?
Ya, sebenarnya saya terganggu dari awal bahwa Pak Presiden mengirim surat presiden ini saja.
Menurut saya sudah salah. Langkah yang
Itu Mbak Bivitri?
Karena sebenarnya pembahasan RUU itu harusnya dalam waktu yang panjang.
Kita tahu masa kerja DPR itu kurang dari 10 hari sekarang.
Undang-undang macam apa yang mau dihasilkan?
Dalam waktu kurang dari 10 hari.
Pasti undang-undang yang jelek.
Pasti, saya bisa pastikan itu dari pengalaman saya mengamati DPR selama ini.
Nah, jadi seharusnya kalau misalnya presiden betul-betul memahami bahwa.
Pembahasan sepenting ini nggak akan selesai dalam waktu kurang dari 10 hari.
Surpres itu seharusnya nggak pernah dikirimkan.
Tunda aja sampai periode yang akan datang.
Ingat loh, 30 September nanti yang selesai bukan cuma masa reses atau sidang.
Tapi ini periode DPR-nya selesai gitu.
Nah, jadi itu satu.
Yang kedua, Pak Presiden juga seharusnya tidak mengabaikan fakta bahwa.
Undang-undang ini sebenarnya tidak ada di prioritas tahunan.
Dalam prolegnas itu ada prioritas tahunan.
Nah, artinya ada prosedur yang dilanggar.
Prosedur ini ada dalam Undang-Undang 12 tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Ada pelanggaran hukum di sini.
Kalau misalnya presiden mau taat hukum, siapa lagi yang mau taat hukum kalau bukan presiden?
Harusnya tidak dikirim supresnya.
Sebenarnya semua hal yang tadi disampaikan.
Yang saya kira itu sebenarnya seperti PR kepada masyarakat ya.
Karena untuk menunjukkan saya masih berpihak.
Tapi sebenarnya kalau diperhatikan.
Secara mendasar konsep dewan pengawas misalnya.
Itu sebenarnya sudah sangat merugikan KPK kalau ada.
Merugikan independensi ya.
Saya tidak bicara siapa di KPK.
Kalau tadi dikatakan kepentingan negara.
Kepentingan negara adalah pemberantasan korupsi.
Dan pemberantasan korupsi membutuhkan KPK yang seperti ini.
Kalau presiden mengatakan bahwa semua lembaga perlu diawasi.
Untuk menciptakan check and balances.
Itu kan alasan presiden.
Bahwa semua diawasi.
Perlu juga KPK diawasi.
Hanya kemudian siapa yang mengawasinya itulah yang menjadi penting.
Nah, ini juga konsep yang keliru.
Jadi dalam hukum tata negara.
Yang namanya pengawasan itu tidak selalu harus dalam bentuk lembaga.
Tapi juga bisa dalam mekanisme.
Nah, lembaga seperti kita tahu misalnya nih.
Efektif nggak mengawasi kepolisian?
Menurut saya tidak.
Studinya sudah banyak juga.
Jadi saya tidak asal ngomong.
Nah, mekanisme dalam.
Bisa diciptakan dalam banyak hal.
Nah, KPK misalnya.
Dia itu sudah sebagai penegak hukum.
Ada koridornya, yaitu Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Kalau ada yang salah.
Silakan dilawan di pra peradilan.
Dan KPK terbukti.
Paling tidak sudah dua kali kalah.
Jadi tidak perlu ada sebuah lembaga yang mengawasi.
Meskipun tidak dipilih oleh politisi.
Ataupun dipilih oleh presiden itu tidak perlu?
Kalau logikanya begitu.
Maka nanti dewan pengawas.
ada lagi dewan pengawas terhadap dewan pengawas
Ada lagi dewan pengawas.
Dan jangan lupa.
KPK juga bisa diawasi oleh DPR.
Bisa diangket bahkan.
Sudah pernah ada kejadian.
Oke, jadi untuk menciptakan check and balances terhadap KPK,
Tidak perlu ada dewan pengawas.
Tidak perlu dewan pengawas tersendiri.
Karena dia punya dewan etik juga.
Kemudian itu tadi ya.
DPR bisa mengangketkan dia.
BPK mengawasi audit kinerja.
Maupun audit keuangan.
Penyadapannya diaudit juga oleh Kementerian Kominfo.
Kemudian ada laporan tahunannya.
Dan kemudian ada KUHAP.
Mekanisme semua acara peradilan pidana itu diatur dalam KUHAP.
Jadi mekanismenya sudah banyak.
Kalau dibilang tidak ada pengawasan.
Sebenarnya itu keliru.
Anggapan yang keliru sekali begitu ya.
Apalagi si dewan pengawas ini mau dikasih.
Wewenang yang pro justisia sebenarnya.
Yaitu memberikan izin untuk penyadapan.
Nggak bisa dewan pengawas.
Di negara mana pun di dunia ini.
Yang memberikan izin itu adalah hakim.
Bukan dewan pengawas.
Yang mau LSM kah,
Tetap saja bukan itu tugasnya.
Mahkamah Konstitusi pun sudah bilang.
Bikinlah undang-undang penyadapan.
Nah, kami bisa setuju itu.
Silakan nanti izin kepada hakim.
Tapi dewan pengawas itu.
Tidak bisa diberikan kewenangan pro justisia seperti itu.
Jadi yang pertama menurut Anda adalah soal surpres.
Harusnya presiden tidak mengirimkan surprise itu.
Karena dalam waktu 10 hari ya.
Ini harus disahkan.
Lalu yang kedua adalah.
Saya kira ini banyak yang bermasalah.
Jadi kalau dikatakan presiden berbeda dengan DPR.
Itu hanya apa yang ingin dicitrakan kepada masyarakat.
Oke, kita konfirmasi ke Bang Abalin.
Bang Abalin, ada pendapat dari Mbak Bivitri soal itu tadi.
Sebetulnya enggak juga antara presiden juga DPR beda pendapat.
Ini hanya sekedar citra yang ingin ditampilkan kepada publik?
Ya, itulah sehingga diatur dalam undang-undang.
Peraturan pembuatan undang-undang.
Di dalam kita ada perubahan undang-undang seperti itu.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Apa pun, sekalipun besok langit runtuh.
Sekalipun, ingat kalimat saya baik-baik.
Sekalipun besok kalimat langit itu runtuh.
Tetapi kan bicara tentang kepentingan negara itu kan memang mesti semua duduk.
Yang sekarang menjadi persoalan penilaian publik paling hebat itu adalah.
Terkait dengan pernyataan mundur anggota komisioner.
Dan statement seperti yang dikatakan oleh pimpinan.
Dalam seluruh pembahasan ini.
Sidang itu baru orang mulai kemarin.
Artinya bahwa kalau DPR itu.
DPR itu mau setelah dengan hak inisiatifnya kemudian mengirim kepada pemerintah.
Dan kemudian presiden memberikan tanggapan.
Ini sah-sah saja, tidak ada yang salah dalam sebuah sistem ketatanegaraan.
Tanyakan itu mbak itu.
Kalau terkait dengan sebentar.
Kalau terkait dengan penjelasan tentang
Tentang konsep dewan pengawas.
Kemudian terkait dengan pengawas itu adalah bukan lembaga dan mekanisme dan seluruhnya.
Saya ingin mengatakan bahwa sehebat apa pun dan serumit apa pun.
Orang duduk kemudian membicarakan masalah ini.
Bahwa kewenangan surat presiden itu adalah hak undang-undang diberikan kepada.
Itu hak.
Tapi gini, kita juga tidak bisa berpura-pura ini adalah business as usual.
Itu dulu yang harus di clearkan di kalangan masyarakat.
Hak tentu saja.
Tapi kita juga ingat beberapa kali sebenarnya presiden kalau tidak mau membahas bisa menolak untuk mengirim surat presiden.
Atau mengirim surat presiden untuk bilang bahwa saya tidak mau membahas. Nah, dengar dulu. Halo, dengar ya, dulu pada waktu 2004, Bisa secara konstitusional ya.
Dengar, dulu pada waktu 2004 2009.
Coba buka Google, coba buka itu dokumen internetnya. 2004-2009.
Itu dalam waktu yang sangat singkat DPR mengirim surat kepada Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Pada waktu kami membahas undang-undang keamanan negara.
Apa yang mau saya katakan dari sini? Dua lembaga ini adalah lembaga yang diperintahkan oleh undang-undang untuk membahas dan membicarakan tentang apa yang kita sebut dengan undang-undang. Ya, semua mengerti itu.
ya semua mengerti itu
Itu satu dulu, dengar.
Yang kedua, ini kan yang diajukan oleh Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia itu kan revisi terbatas.
Presiden menggunakan istilah revisi terbatas.
Di mana salahnya? Kenapa orang semua pada
Silakan Mbak Bivitri.
Iya, salahnya adalah karena tidak ada pemahaman kelihatannya bahwa sebenarnya Undang-Undang KPK ini tidak perlu direvisi.
Kalau dikatakan 17 tahun, saya ingetin ya, Undang-Undang Pertanahan itu umurnya sudah 69 tahun.
Sekarang juga ngantri di DPR dan diselak oleh Undang-Undang KPK.
Kalau bicara tahun ya, jadi ukuran apakah suatu undang-undang itu perlu direvisi atau tidak bukan tahun.
Apakah secara sosiologis dan secara yuridis dan secara filosofis perlu diperbaiki atau tidak?
Nah, kenyataannya menurut saya tidak.
Kalaupun ada upaya-upaya pemberantasan korupsi yang mesti diperhatikan, saya kira misalnya perbaikilah undang-undang tipikor.
Karena berbeda ya desain KPK dengan Tipikor.
Misalnya kalau misalnya Pak Jokowi mau kritik soal kenapa nih orang-orang direktur BUMN bisa kena tindak pidana korupsi.
Itu bukan di Undang-Undang KPK, tapi ada di Undang-Undang Tipikor.
Silakan misalnya mau di situ.
Nah, jadi perlu dianalisis dulu mana yang sebenarnya perlu diperbaiki.
Dan kemudian kalau dikatakan misalnya tadi Pak Lino lah dan lain sebagainya.
Perlu diingatkan bahwa apakah hal itu juga terjadi di lembaga aparat penegak hukum lain?
Tapi kenapa hanya KPK nih yang mau dimatikan wewenang di situ?
Nah, jadi apakah pertanyaannya apakah ini upaya sistematis terhadap KPK atau mau bicara penegakan hukum?
Kalau penegakan hukum kita bicara KUHAP, kita bicara undang-undang tipikor.
Baik, silakan Bang Abalin. Gini, gini.
Jangan lari ke Undang-Undang Tipikor, jangan lari kepada lembaga penegakan hukum yang lain.
Yang kita bicara itu adalah masalah korupsi sebagai extraordinary crime, korupsi sebagai musuh negara.
Yang bisa diselesaikan oleh KPK.
Anda tidak usah bicara tentang undang-undang pertanahan dan lain-lain.
Yang menjadi prioritas itu adalah negara ini telah dikepung dengan berbagai tindak pidana korupsi yang menghalalkan segala cara. Persis.
Dan mengkapitalisasikan Karena itu kita perlu KPK. Udah.
Perlu KPK yang kuat.
Itu sebabnya.
Itu sebabnya Presiden memandang untuk memperkuat posisi ini, momentum ini, Presiden dan pemerintah memandang untuk adalah momentum memperkuat posisi KPK.
Undang undangnya belum direvisi, baru mau dibahas.
Sudah segala macam fitnah dan adu domba berkembang.
Ya, oke, baik.
Bang Taufik Riyadi, bagaimana pendapat Anda?
Ini masih dibahas, tapi kan juga Gerindra sudah mulai agak-agak menolak.
Menolak ini betul betul karena semangat memperkuat KPK atau karena semata mata juga mungkin lip service juga lagi?
Kita memang benar benar menganalisa, kemudian juga melihat dari revisi undang undang yang disebut oleh Bang Mukhtar Ngabalin, revisi yang terbatas.
Dari poin-poin tersebut kurang lebih yang kami analisa ada sekitar 20 pasal itu bermasalah dan itu mempreteli kekuasaan KPK.
Masalah penyadapan itu dipreteli dengan harus izin kepada dewan pengawas.
Penggeledahan, penyitaan dan sebagainya.
Disampaikan oleh Mbak Bivitri misalnya.
Ini kan berbahaya sekali gitu loh.
Mana yang mau disebut bahwasanya ini memperkuat KPK?
Kalau ingin memperkuat KPK apa?
Sudah letakkan sekarang KPK di Undang-Undang Dasar 45.
Itu mungkin kita akan jauh lebih kuat.
Tidak ada lembaga Persoalannya Taufik.
Kedua misalnya. Kemarin.
Berikan imunitas kepada penyelidik dan penyidik KPK secara terbatas. Kenapa?
Contoh Novel Baswedan ya, yang dikriminalisasi sedemikian rupa sampai sekarang negara tidak bisa berbuat apa-apa.
Bang Taufik Riyadi, pertanyaan Bang Abalin mendasar.
Mengapa kemudian Partai Gerindra tidak teriak dari kemarin ketika di rapat paripurna atau mungkin di Komisi 3?
Kenapa Anda tidak menarik diri ketika disebut 10?
kenapa bang taufik yodi tidak
Praktis Gerindra tidak.
silahkan bang taufik yodi mungkin penjelas
Ini yang saya katakan sekali lagi.
Ini kan kemudian ketika masuk dalam pembahasan.
Kemudian ketika surat kita diterima.
Surat dari presiden itu dikaji dan sebagainya.
Dan ini menurut kami sampai sejauh ini memperlemah KPK.

Presiden sepakat terhadap pemberantasan korupsi. Makanya saya katakan sekali lagi.
Apakah pemberantasan korupsi hanya dilakukan oleh KPK?
Ada kepolisian, ada kejaksaan.
Kenapa itu juga tidak dipertanyakan?
Itu kan pertanyaan mendasarnya.
Gara-gara terganggu, kekuasaan ini terganggu oleh tindakan-tindakan KPK selama ini. Nggak usah.
Tahan dulu, Bang Taufik.
Dia akhirnya mempreteli kekuasaan KPK.
ya tahan dulu bang taufik
Begini, pemilu sudah selesai, Taufik.
Kampanye udah selesai.
Tidak usah, move on segera.
Saya mau katakan kepada
jadi kita move on bang makanya kita ingatkan kepada kekuasaan
Kepada kekuasaan. Anda, dengar.
Saya mau bilang kepada Anda bahwa teriak dan penolakannya itu di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
sudah disampaikan kemarin
Karena kemarin 10 fraksi menyetujui surat itu dikirim kepada presiden dengan poin-poin yang presiden ada yang setuju, ada yang tidak setuju.
Kenapa hari ini Gerindra
Anda keperluan apa dengan publik terkait dengan masalah ini di CNN?
Itu dong pertanyaan paling mendasar.
Tahan dulu Bang Taufik dan juga Bang Abalin.
Saya ke Mbak Bivitri.
Artinya ini sekarang sedang dikaji ya?
Artinya mungkin antara istana dengan DPR sedang menyamakan persepsi atau bagaimana, Mbak Bivitri?
Ya, jadi dalam Undang-Undang 12 2011 tadi memang sekarang ini adalah tahap pembahasan ya.
Nah, dalam pembahasan inilah yang biasanya waktunya panjang.
Karena biasanya pansus atau di komisi, kemudian panja dan seterusnya.
Kalaupun ada perbedaan pendapat antara DPR dengan pemerintah.
Maka dalam pembahasan inilah akan dinegosiasikan, dibahas bersama.
Kalau ada pasal yang perlu diubah, disepakati, disepakati begitu.
Nah, cuma memang.
Ini yang saya kira mustahil sekali untuk dapat.
Umumnya tidak dalam waktu singkat seperti ini?
Itu tadi kalau bicara undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Itu sudah lebih dari 3 tahun misalnya.
Undang-undang KUHP itu sudah mau 5 tahun.
Jadi panjang biasanya.
Kalau mau bagus undang-undangnya harusnya seperti itu.
Nah, jadi seharusnya.
Saya kira dua-duanya sih yang salah ya.
Maksudnya DPR jangan mengajukan apa pun dalam injury time seperti ini.
Orang tinggal 10 hari ya.
Ini namanya lame duck legislature.
Presiden pun seharusnya kalau memahami urgensinya.
Untuk ditahan dulu. Kita.
Saya bukannya anti nggak boleh KPK, nggak juga.
Kalau dalam 10 hari, bahkan gosipnya adalah Selasa besok akan diketok.
Artinya cuma 4 hari.
Mau dapat undang-undang kayak apa kita 4 hari? Oke.
Mau undang-undang seperti apa kita bahas nanti usai jeda di segmen terakhir dialog.
Mbak Bivitri, Bang Taufik Redi, juga Bang Abalin.
Kita juga mau konfirmasi.
Artinya dengan kondisi begini.
Ini sebetulnya KPK mau dibawa ke mana?
Oleh eksekutif dan juga legislatif kita.
Break terlebih dahulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, Anda kembali di Prime News, segmen terakhir dialog.
Saya berikan waktu dulu untuk Bang Taufik dan juga Bang Abalin.
Tarik napas dulu.
Saya ke Mbak Bivitri kalau begitu, Mbak Bivitri.
Dengan waktu yang 10 hari tadi katakan singkat dan tidak lazim ini.
Apa bahayanya dalam suatu produk undang-undang dilahirkan dalam waktu yang cukup singkat?
Jadi begini, untuk membahas undang-undang itu memang biasanya harus ada kajian yang mendalam.
Betul bahwa ada lagi kan kalau dalam Undang-Undang 12 2011 itu.
Proses penyusunan, entah di DPR, entah di pemerintah, itu memang ada kajian juga.
Tapi pun ketika pembahasan itu seharusnya melibatkan masyarakat.
Jadi ada pasal dalam undang-undang pembentukan peraturan undang-undangan itu bahwa.
Masyarakat itu harus diajak untuk berpartisipasi.
Nah, itu satu. Kemudian nggak hanya masyarakat, tapi stakeholders itu juga harusnya diajak untuk berpartisipasi.
Nah, ini kan KPK sebagai stakeholder juga.
Jadi saya paham ada anggapan yang bilang ini kok KPK minta-minta diajak.
Saya kira bukan soal KPK.
Harus diajak atau tidak dalam arti kita mau memanjakan atau tidak.
Tapi secara hukum memang yang namanya stakeholder itu mesti diajak.
Orang yang nantinya akan melaksanakan kan KPK.
Nah, kemudian masyarakat.
Pelaksanaan undang-undang makanya kemarin ketua KPK.
Agus Raharjo juga bingung karena tidak diajak bicara begitu ya.
Dalam ilmu perundang-undangan, implementing agency-nya itu adalah KPK.
Harusnya dia diajak.
Nah, jadi biasanya ada rapat dengar pendapat umum ya kalau masyarakat masuk.
Nah, dalam waktu cuma 4 hari atau bahkan kalau kita mau hitung 10 hari.
Ini nggak akan bisa masuk pandangan-pandangan ini.
Nah, dampaknya apa?
Dampaknya adalah kita akan dapat undang-undang yang cuma hasil pembahasan antara DPR dengan pemerintah.
Dan kita tahu agendanya ke arah pelemahan KPK tadi begitu.
Nah, dampaknya adalah tentu saja apa yang sudah kelihatan dari pasal-pasal yang sudah diajukan adalah.
Nanti pelemahan KPK secara luar biasa.
Nah, jadi itu yang perlu diperhatikan.
Dan saya kira mundurnya pimpinan KPK dan lain sebagainya tidak bisa diisolasi.
Hanya dari peristiwa 2-3 hari bahkan seminggu ini.
Tapi kita jangan lupa mereka itu sudah dari berbulan-bulan ini ditekan terus secara sistematis.
Rumahnya jadi taruh bom, kalau kita jangan lupa lah dengan peristiwa-peristiwa yang masa lalu gitu ya.
Jadi saya kira juga mesti dipahami bahwa mereka kelihatannya sudah ini gimana lagi ya.
Ngasih tahu pada politisi dan presiden bahwa ini langkah yang keliru sehingga akhirnya mereka harus mundur gitu ya.
Tapi kita juga harus menempatkan dalam posisi mereka.
Yang sekali lagi jangan dilihat 3 atau 3 hari atau 7 hari ini, tapi lihat secara beberapa bulan belakangan ini mereka terus-menerus diserang.
Kalau kita lihat secara fisik pun ya, beberapa hari belakangan ini kan luar biasa itu bisa dilihat.
Dilemparin batu dan lain sebagainya di gedung KPK.
Mbak Bivitri, Anda tidak melihat bahwa apa yang disampaikan oleh Presiden dalam beberapa poin-poin revisi Undang-Undang KPK.
Yang presiden mengatakan tidak sepenuhnya sependapat.
Anda tidak melihat bahwa ada
Nawaitu ya mungkin ya.
Ada niat presiden bahwa untuk mendengarkan publik sehingga tidak semua hal ia sepakat betul dengan isi poin-poin revisi Undang-Undang KPK yang diusulkan oleh DPR.
Saya melihatnya beliau bukan dalam upaya mendengarkan publik, tapi berupaya untuk mencitrakan hal-hal yang barangkali bisa membuat publik lebih sedikit kalem gitu.
Karena saya juga baca dalam survei yang dirilis oleh LSI.
Tanggal 29 Agustus, sebenarnya dukungan publik kepada Presiden Jokowi itu sangat tergantung pada dukungan Presiden Jokowi terhadap KPK sebenarnya.
Jadi kalau dia langsung frontal menerima begitu saja pasti langsung jatuh.
Sehingga akhirnya dibuatlah persepsi bahwa saya nggak sepenuhnya setuju kok sama DPR.
Tapi itu tadi, kita lihat konteksnya.
Kalau misalnya beliau memang tidak setuju, harusnya surprise-nya tidak dikirim.
Dan kemudian yang kedua itu tadi.
Secara substansi juga Dewan Pengawas sudah keliru.
Kemudian pegawai KPK menjadi ASN biasa, itu juga saya kira terlalu panjang kalau saya jelaskan di sini.
Tapi saya bisa jelaskan bahwa sudah ada PP-nya dari tahun 2004 bahwa memang struktur pegawai KPK itu diistimewakan justru kemudian untuk menjadikan model untuk perubahan ASN pada umumnya.
Karena mereka struktur penggajian, cara kerja dan lain sebagainya itu memang seperti company, lebih profesional.
Bang Abalin terakhir saya ke Mas Taufik Riyadi.
Artinya Gerindra ada kemungkinan untuk menolak revisi Undang Undang KPK ini secara tiba tiba begitu setelah melihat atau bagaimana?
Bukan secara tiba-tiba.
Artinya memang dengan pembahasan dan penilaian kita gitu loh.
Sampai sementara memang yang disampaikan oleh Pak Dasko pada kemarin bahwasanya memang kalau kita lihat secara keseluruhan ini kok banyak poin-poin yang ternyata melemahkan KPK.
Makanya kemudian kita menyatakan bahwasannya bisa jadi bahwasannya Gerindra kemudian akhirnya menarik diri dari.
Pembahasan tersebut atau akhirnya tidak menyetujui.
Tadi sudah disampaikan ya, ini waktunya sangat pendek sekali gitu loh.
Jangan dipaksa-paksakan bahwasannya ini harus selesai dalam jangka waktu akhir bulan atau sebagainya.
Padahal sebentar lagi anggota DPR baru akan terpilih gitu loh.
Jadi menurut saya ini kita harus duduk secara benar kalau memang kita benar-benar ingin memberantas korupsi.
Makanya saya katakan tadi gitu loh.
Ada beberapa poin yang sebenarnya itu menjadi dasar, menjadi filosofi kehadiran KPK di Indonesia.
Semangatnya di sana gitu loh.
Ruhnya itu ada di sana.
Apa? Pertama, independensi.
Itu yang kemudian mau dipreteli dengan mengatakan bahwa ini di bawah presiden, lembaga pemerintah pusat dan sebagainya gitu loh.
Yang padahal itu yang kita tidak harapkan.
Kenapa independensi yang diharapkan adalah ketika lembaga ini tidak bisa diintervensi oleh lembaga lain mana pun.
Karena berpotensi akan menyebabkan dia koruptif.
Itu yang mesti dipahami gitu loh.
Yang kita lakukan adalah ya udah kalau ingin menguatkan, makanya saya katakan tadi.
Nggak usah tanggung-tanggung.
Kita amandemen saja gitu loh.
Masukkan dalam undang undang dasar.
KPK ini sama posisinya seperti KY, seperti Mahkamah Agung, seperti BPK, seperti MK dan sebagainya.
Toh itu pun semangat reformasi, gitu loh.
Karena kan waktu itu kita reformasi, kemudian lahirnya undang-undang KPK ini adalah karena kita memberantas KKN ini, gitu loh.
Kenapa kita tingkatkan ke Undang-Undang Dasar?
Padahal di beberapa negara itu sudah Undang-Undang Dasar.
Sehingga menurut saya akhirnya tidak ada lagi nih upaya untuk melemah-lemahkan KPK dengan intervensi semacam ini.
Yang kedua menurut saya adalah sekarang selesaikan deh kasus yang muda dulu deh, masalah Novel Baswedan itu gimana ceritanya. Gitu.
Sampai sekarang pun tidak ada tindak lanjutnya.
Sudah berapa hari dan sebagainya.
Makanya saya katakan sekali lagi, kalau mau perkuat KPK, berikan imunitas kepada terbatas ya tentunya.
Imunitas terbatas artinya sepanjang pimpinan KPK sedang menjalankan tugasnya tidak boleh dikriminalisasi gitu loh.
Dan itu yang terjadi berulang-ulang terhadap pimpinan-pimpinan KPK.
Kalau kita mau memperkuat, ruhnya di semangatnya di sana.
Kalau enggak menurut saya, ini menurut saya sih hanya bercanda.
ini memang ingin melemahkan
Memang ingin melemahkan saja.
Ingin mempreteli kekuasaan itu.
Bang Abalin, silakan tanggapan Anda, termasuk juga kami ingin tahu bagaimana sebetulnya gambaran presiden terhadap KPK ini mau dibawa seperti apa.
Karena yang kemarin juga misalnya Ketua KPK juga sempat konvers menyerahkan tanggung jawab terhadap Presiden berkaitan dengan soal revisi Undang-Undang KPK juga ini tentunya.
ya silahkan bang abalin
Harus mengklarifikasi.
Ya, kalau artinya malam ini kan nyata publik Indonesia tahu.
Berarti Gerindra itu gegabah.
Gegabah karena tidak teliti dengan baik-baik kenapa menyetujui kesepakatan 10 fraksi atas revisi undang-undang ini.
Gegabah itu yang saya mau sebelah, saya mau katakan bahwa nanti teman-teman boleh saja.
Kemudian menyatakan berhenti atau keluar atau seterusnya seperti apa.
Saya punya pengalaman itu.
Saya ingin mengatakan bahwa pada waktu Partai Bulan Bintang saat itu kami di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia, pendukung pemerintah pada waktu itu.
Tapi tidak jarang lebih dari 9 undang-undang kami menyatakan menolak dan berhenti untuk ikut pembahasan dan tidak menyetujui dan membuat minderhead nota.
Karena yang kita bicarakan ini KPK dalam kedudukannya sebagai lembaga negara yang menangani masalah yang kita sebut tadi dengan extraordinary crime.
Jangan Mbak Fitri ya yang amat terpelajar ya.
Mbak Fitri yang amat terpelajar.
jangan menggunakan lagi diksi
Jangan menggunakan lagi diksi dengar-dengar seperti kemarin Pak Ketua KPK itu menggunakan kata-kata rumor, ada rumor, ada dengar-dengar.
Ini publik Indonesia sedang mendengar dan kita sedang memberikan pencerahan kepada publik Indonesia agar dialog kita ini bisa tercerahkan kepada rakyat Indonesia.
Kenapa itu harus disampaikan?
Jangan lupa bahwa setiap pembahasan undang-undang, kita ingat baik-baik, sebelum perubahan undang-undang ini, Undang-Undang
Menyerap seluruh nilai-nilai.
Itu kemudian dibahas dalam pembahasan.
Oke, jadi kesimpulannya bagaimana Bang?
Dengar dulu, Indra.
Baru kemarin loh, baru kemarin DPR baru terima surat presiden.
Hari ini pimpinan DPR-nya sudah menyatakan mundur diri.
Hebat nggak itu?
Negarawan kayak apa itu?
Itulah yang saya sebut dengan kekanak-kanakan.
Kenapa mesti Anda dikomandoi oleh NGO otak dan pikiranmu?
Kemarin pada waktu fit and proper test untuk menjadi pimpinan KPK.
Seperti seorang negarawan.
Kok ternyata mentalnya mental ayam sayur.
Tidak boleh begitu dong.
Ini kan lembaga negara, kawan.
KPK itu adalah stakeholder.
Mereka adalah orang pertama yang untuk diundang dan dibicarakan.
Bahkan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Tapi kasih tahu sama presidenmu itu.
Juga tidak gegabah.
Gitu loh. Jangan menuduh dua orang gegabah dan sebagainya.
Konferensi pers saja Anda udah gegabah, udah.
DPR menerima beberapa poin-poin yang diusulkan langsung oleh KPK.
KPK memberikan catatan terhadap usulan usulan revisi. Ya. Gitu loh. Oke, baik.
Jadi Bang Abalin, singkat kesimpulannya bagaimana dari istana soal revisi Undang-Undang KPK ini?
Ya, ini kan sekarang kan ada bola ada di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Ada di Taufik dengan Gerindra dan semua DPR.
Jadi kalau saya ingin mengatakan kalau Gerindranya tidak setuju,
Jangan berteriak di tempat sini.
Dong, supaya rakyat tahu.
Kalau seperti ini jangan alim di hadapan muter balik di belakang.
Jangan kata-kata kalian itu berubah dengan sikap dan perilakunya. Kita itu satu kata satu
Bang, kita satu kata satu tindakan.
Itu yang kita lakukan selama ini oleh Gerindra. Baik.
Ketika partai-partai penguasa ingin melemahkan KPK pada Kemarin 10 fraksi
Gerindra memberikan persetujuan Menolak itu, Bang.
DPR. Tidak boleh ada.
Jangankan itu.
Bang Abalin dan juga Bang Taufik, terima kasih.
Kita sudahi diskusinya.
Dan kita lihat seperti apa ini ke depan dalam waktu yang menurut Mbak Bivitri agak singkat ini.
Hasilnya seperti apa?
Ini yang kemudian kita tunggu-tunggu sebetulnya Mbak Bivitri ya.
Tapi Anda melihat ini akan seperti apa?
Yang pasti KPK akan sangat lemah.
Dan ini akan mengejutkan seluruh dunia.
Karena sebenarnya KPK adalah model untuk lembaga independen.
Bivitri Susanti, terima kasih banyak sudah hadir di
malam hari ini mas taufik rendy terima kasih juga sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.